Jalan ke Sukabumi jauh. Kalau sendirian tuh bete juga, nggak tahu mau ngapain.
Denger lagu udah, tapi tetap aja masih stres.
Kalau gue ngajakin temen gue, udah jelas temen-temen gue mulutnya ember.
Yang ada nanti bilang ke orang-orang, yang ada gue makin jadi incaran polisi.
Lihat konsentrasi kalau kerja teh. Lihat ini, tangan juragan nih, tuh. Tuh, belum juragan kamu nanti. Kamu ketawa?
Ngurus si Adi mah.

Ira, ini teh.
Tangan, tangan, Pak.
Bodoh amat.
Kamu nggak kabur.
Balik sama gua ke rumah.
Kamu.
Ma, Adriana harus pergi ke mana ya, Ma ya?
Harus jauh-jauh dari sini.
Adriana gak mau di sini.
Pergi ke mana ya, Maya?
Ayo bantuin mikir dong, Ma pergi ke mana?
Gimana kalau Adriana tinggal di rumah mama dulu?
Gak mungkin. Kalau Adriana ke rumah mama itu.
Adriana harus jauh.
Adriana harus pergi ke luar negeri, harus.
Adriana harus keluar negeri.
Luar negeri ke mana?
Adriana punya teman SMA Adriana di Hongkong.

Emang beberapa kali sih kita janjian mau liburan terus ketemuan.
Nah, lebih baik Adriana ke sana, pasti dia senang banget kalau Adriana ke sana.
Padahal.
Sayang, dengerin mama ya.
Kamu mau kabur ke Hongkong.
Jauh-jauh ke Hongkong.
Supaya nggak ditangkap polisi, gitu kan?
Berhasil menyelidiki kamu.
Dan ketahuan ada di Hongkong.
Terus ketangkep di Hongkong.
Kamu malah gak bisa balik ke Jakarta.
Selesai deh anak mama perempuan.
Apa nggak nangis darah mama jadinya?
Jauh dari kakaknya.
Kamu mikir gak itu?
Adriana cuma mau pergi kan?
Adriana cuma mau menghilang sampai situasi reda.
Keluar kota aja.
Keluar kota ke.
Gak perlu ke Hongkong.
Ke mana keluar?
Adriana mendingan ke Sukabumi aja.
Di sana mama punya teman.
Dan kamu sementara bisa tinggal di sana.
Sampai situasi meredah.
Dan polisi nggak ada.
Menduga-duga kamu lagi sebagai pelaku.
Atau dalang dari semua masalah.
Setelah semua keadaan membaik.
Kamu bisa balik ke Jakarta.
Dan kamu memang harus terbang ke luar negeri.
Fine, mama pun akan bantu kamu.
Apa pun yang terjadi sama kamu.
Itu akan jadi tanggung jawab mama.
Dan mama akan backup kamu.
Aduh, Mama, jangan kebanyakan ngomong.
Aku mau buru buru ganti baju.
Tunggu dulu, ganti baju, ganti baju ke mana?
Ya kan mau ke itu Sukabumi.
Salam. Boy, sini deh, Boy.
Ini beneran nih. Tapi kata Bi Ira.
Kalau gitu boy harus lihat Kinar dulu deh.
Jangan, Boy, gak usah.
Tadi mama juga mau nyamperin Kinar.
Kata si papa ganteng besok aja.
Ya udah, macan nurut aja.
Ya papa sih bener, Ma.
Ya mudah-mudahan aja besok Kinar udah gak sedih lagi.
Kalau sekarang kan kasian dia.
Kamu sekarang ceritain sama kita.
Papinya Reva itu adalah anak Black Cobra.
Ya ampun, anak black cobra.
Anak anak itu kok.
Tega banget ya. Itu tuh gak boleh tau.
Itu membahayakan nyawa orang.
Aduh Boy, kok mama jadi
Udah harus mulai waspada Boy sekarang.
Ya mudah mudahan aja.
Polisi itu tuh cepat prosesnya buat.
Tangkap tangkap anak black cobra itu.
Soalnya udah ketahuan. Udah ketahuan?
CCTV udah kelihatan jelas banget kalau anak Black Cobra.
Yes, hebat polisi Indonesia.
Keren, Pa.
Iya, mama setuju. Tangkap aja.
Dihukum aja, dipenjarain aja.
Biar kapok mereka.
Eh, kan di penjara hukumannya.
Terus sekarang kondisi papinya Reva gimana, Boy?
Papinya Reva sih baik baik aja, Pa.
Dan tadi sih Boy sempet ngobrol.
Berdua sama papinya.
Ya bagus dong.
Ya ngobrolnya sih biasa aja.
Ma, kan baru awalan ngobrol berdua.
Berarti udah baikan dong.
Ya udah kalau gitu kapan-kapan.
Ketemu papinya Reva.
Enggak sih. Kok enggak?
Boy itu anaknya ganteng.
Malah ilfil ya? Iya.
Ma, Boy itu takutnya papinya Reva itu belum bisa terima mama.
Mama yang gak bisa diterima.
Iyalah, mungkin masih marah sama mama.
Makanya jangan dulu ketemu lah.
Nanti kalau udah kelihatan lampu hijau nih.
Ah, mama baru masuk.
Udah mah, mama sabar aja dulu.
Mama kepengen cepet cepet.
Gue bukannya tambah baik.
Gue jadi berantakan kayak begini.
Nyari tahu keberadaan gue.
Gue pengen tahu.
Adriana jangan bego.
Kalau misalkan dia masih sama polisi.
Ntar polisi yang ada.
Mengira kalau gue komplotannya Alex.
Nggak boleh dong.
Gak mau dipikir kayak begitu.
Kalau sendirian tuh bete juga, gak tau.
Denger lagu udah.
Kalau gue ngajakin temen gue.
Udah jelas teman-teman gue.
Cewek, cewek, cewek, cewek, yang ada nanti bilang ke orang-orang.
Yang ada gue makin jadi.
Incaran polisi. Enggak, nggak bisa.
Teman-teman gue mulutnya ember.
Oke, jalan sendiri.
Bikinin papi teh ya.
Tapi jangan terlalu manis kayak Bi Surti.
Si Non bisa aja.
Surti dibilang manis. Ya udah.
Kalau gitu Surti ke dapur dulu ya.
Bi Surti manis ya?
Tapi jujur, Papi bangga banget sama kamu.
Suatu hari nanti.
Yang menjadi suami kamu.
Pasti beruntung dapetin kamu.
Karena kamu seorang wanita yang cantik.
Ih, papi bisa aja sih.
Lagian juga kayaknya masih lama banget deh, Pi.
Buat mikir kayak gitu.
Untuk saat ini, Reva cuma mau fokus sama papi.
Jadi emang Reva gak mau mikir yang lain-lain dulu ah.
Kepolisian.